Tumben lo main kemari. Mau nyari kain?
Kagak, kagak. Semenjak kapan gue pakai kain?
Datengan gue di mari pengen minta bantuan lu.
Bantuan apa sih?
Sebagai teman tenang.
Pak Gontor, ayo udah nemuin Sarukan.
Mana dia? Suruh sini.
Panggil ya. Iya. Sarukannya bawa masuk cepetan.
Sarukan Iya, Pak Goncang sarukan.
Acak.
Nah, ini Pak Gontor, ini dia.
Tapi kok beda ya?
Cuman dia banyak makan sama banyak main layangan.
Jadi agak gemuk dan agak hitam.
Gua gak percaya nih.
Gampang, gampang.
Joget. Nyanyi. Juara 1.
Kan murah mah bayar.
nggak tuh gue tambahin
Mau buruan mau apa?
Aku tambahin.
Nyanyi.

Tolong. Ya ini Pak Demang mau nyanyi nih Pak Gontor.
Nyanyi apa ngambil air wudhu?
Ya, bisa nyanyi Kuch Kuch Hota Hai.
Udah buruan nyanyi.
Di.

kasli pak gontor
kasli pak gontor

nipupun lo keras
kurang ngajar lho pak gontori
Berani-beraninya lu orang nipu gue. Orang.
Ajar, lu belum tahu si Gontor nih ya.

lu ga tahu dia
masaisa loh lah
Belum tahu dia.
Segala kuli lah dijadiin kayak Shah Rukh Khan.
Ah, dia nggak lihat gua kali ya.
Jangan kata Shah Rukh Khan.
Amita Bacang, Queenie, Mangga Golek, Indramayu.
Yang penting bukan wajah, tapi juga otak kudu dipakai.
Kita butuh taktik.
Dia nih.
adik model sih
Waduh. Asik.
Dari modelnya sih iya kayaknya.
Jadi Mas Sarukan udah belajar bahasa Indonesia ya?
Mirip pare dikasih jahe.
Wah, asik banget dah.
Sebenarnya aneh mau ke India, Mas Sarukan.
Cuman aneh kagak tahu jalannya.
Mas Sarukan mau nggak nganterin ane ke India?
तुमने ना जाने।
Modalnya bokeh.
Tuan Gontore pengen ke India, he?
Kalau Mas Sarukan kagak keberatan, besok kita berangkat.
Hari ini aneh mau beli tiket dulu.
Aja lu.
Nehi, Nehi, Nehi, Dendi, Nehi. Buset, lu kurang ajar. Lu sarukan apa serokan sih lu?
Serokan kali ini. Lu pada nipu gua semua nih, hah? Lu nipu gue nih, hah? Jangan kurang ajar lu sama gue. Lu nipu gua semua nih, hah? Kalau nipu gua, kurang aja. Woi.
Kalau pada nipu gua ratain semua bakal inian. Sabar, sabar, sabar, sabar. Jangan, jangan, Semua masih.
Bisa dibicarakan. Jangan, Pak Traktor, kagak bisa, kagak bisa, kagak bisa. negosiasi. Sabar, Oi, sabar, sabar, sayang Suhat. Innallaha ma'as sabirin. Pak Gontor.
Sabar, sabar. Kagak bisa, gua udah banget kasih kesempatan. Sekarang gua udah kesel banget nih.
Hah? Gua ditipu. Gua ratain semua biar bakal peternakan bekicot. Ngerti kagak lu pada? Hah?
Kurang ajar. Jangan Pak Jontor. Ayo Bang. Mesti. Nyebut Pak Gontor nyebut. Kagak bisa.
Tumben lo main kemari.
Mau nyari kain?
Semenjak kapan gue pakai kain?
Datengan gue di mari.
Pengen minta bantuan.
Bantuan apa sih?
Sebagai teman tenang aja, semua pasti beres.
Serahin aja ke gue.
thanks banget ya
Oke. Pak, jangan Pak, tolong Pak. Pak.
Dipikirkan dulu lah, Pak.
Semua orang di kampung sini tukang tipu.
Semua Pak Gontor, hanya oknum-oknum tertentu aja.
Kami sih enggak, semua baik-baik, Pak.
Mendingan gua gusur, gua ratain, gua bikin peternakan.
ya ampun pak
Tolong semuanya kan bisa diomongin.
ya ampun pak
ya ampun pak
Bisa.
Udah kebangetan ini.
Gila kalau nggak ntar jadi bekal.
Juleha udah bawain Shahrukh Khan, Salman Khan di Topal Gehek.
Beneran nih Sarukan.
orisi nih ajang asli
dia kapan tuh
dia kira ada gp
Ada GP. Ini acah banget. Hidungnya.
Lihat apa tuh?
Jangan kayak apem.
Janggutnya kayak apem tuh.
Wah!
Kuch hota hai.
Aca, aca, aca.
Bulan besok lu sama gue ke India ya.
Dia sama gue berdua.
Warga desa Gang Dangdut.
Kampung ini kagak jadi aneh gusur.
Kagak jadi peternakan bekicot.
Iya, abang ganjen bener sih, Bang.
Kagak boleh liat cewek bening dikit.
Mulus banget itu.